Polres Metro Jakarta Selatan membongkar pesta orgi di apartemen kawasan Jakarta Selatan.
Sejumlah tersangka diamankan polisi dalam pesta orgi ini.
Untuk mengetahui informasi terkini, kami sudah terhubung dengan Wakil Kasat Reskrim
Polres Metro Jakarta Selatan Kompol Henrikus Yosi.
Selamat sore, Pak Henrikus.
Pak Henrikus, sudah 5 tersangka yang ditahan oleh pihak kepolisian.
Apakah akan ada tambahan tersangka lagi?
Baik, yang saya perlu informasikan bahwa seperti rilis kami kemarin.
Tersangka yang telah kami amankan itu berjumlah 4 orang.
Di antara 4 orang tersebut ada sepasang suami istri dengan inisial GEA dan YM.
Sedangkan dua orang lainnya adalah perempuan dengan inisial TA dan JF.
Saat ini masih kami lakukan pengembangan dan pendalaman terkait dengan kegiatan yang dilakukan oleh empat orang tersebut.
Karena kami mendapatkan informasi dari hasil pemeriksaan bahwa sebelum-sebelumnya telah dilakukan beberapa kali kegiatan yang serupa di area Jakarta.
Oke, jadi belum ada tambahan tersangka.
Lagi ya, Pak Henrikus.
Sampai saat ini masih 4 orang tersangka.
Jadi bukan 5 ya Pak ya?
Empat orang tersangka.
Oke, tersangkanya 4. Oke.
Pak Henrikus, sejak kapan keempat tersangka ini menggelar pesta seks orgi dan sudah berapa kali digelar?
Jadi empat orang tersangka ini dari hasil pemeriksaan.
Sudah sekitar 3 kali melakukan pesta orgi.
Empat orang tersangka ini.
Namun di antara empat orang tersangka ini.
Seperti tadi yang saya sebutkan, ada sepasang suami istri, yakni YM dan GEA.
Nah, yang bersangkutan telah melakukan kegiatan serupa itu lebih dari 10 kali.
oke terima kasih
Khusus bersama-sama.
Dengan 4 orang tersangka ini telah melakukan sekitar 3 kali.
Ada di bulan Maret, ada di bulan Juli, dan yang terakhir berhasil kami amankan pada penangkapan kemarin.
Oke, berapa keuntungan yang didapat oleh para pelaku ini?
Jadi dalam setiap kali kegiatan ini dilaksanakan,
Para tamu yang berminat.
Untuk ikut dalam kegiatan ini.
Diberikan tarif harga dengan maksimal 1 juta.
Nah, adapun dari 1 juta tersebut.
Dari setiap tamu yang sudah membayarkan.
Terkumpullah uang yang dikelola oleh empat orang ini.
Dengan pembagian rata-rata antara 1 hingga 2 juta per orang.
Untuk mendapatkan keuntungan.
Oke, berapa bayaran yang harus disetorkan pelanggan untuk mengikuti pesta seks orgi tersebut?
Apakah hanya 1 juta tadi atau ada biaya lainnya, Pak Henrikus?
Untuk kejadian yang kami tangkap baru-baru ini.
Para tamu diharuskan membayar dengan nominal 1 juta rupiah.
Hal itu harus dibayar dengan dua kali tahapan.
Yang pertama, 500.000 sebagai DP dan tanda keseriusan.
Dan yang kedua, pelunasan 500 ribu sisanya.
Itu dibayarkan pada hari H.
Di tempat atau di TKP tersebut.
Jadi untuk kejadian yang terakhir tersebut.
Para tamu diwajibkan membayar sekitar 1 juta.
Namun ini berbeda dengan kejadian yang sebelum-sebelumnya.
Variasi pembayaran pada kejadian sekitar bulan.
Maret dan Juli, para tamu dipatok harga antara lain 600.000 hingga 800.000 per orang.
Dari kalangan mana saja Pak pelanggan yang mengikuti pesta seks ini?
Jadi dari hasil pemeriksaan kami dapatkan informasi bahwa.
Para pelanggan ini adalah orang-orang yang membaca.
Yang melihat postingan atau promosi yang dilakukan.
Oleh empat orang tersangka ini di media sosial.
Jadi 4 orang tersangka ini dengan poster-posternya yang sudah dibuat.
Dipromosikan di media sosial.
Nah, orang-orang itu kemudian, para tamu kemudian mencoba mencari informasi.
Ada yang sudah kesekian kalinya mengikuti.
Sehingga ini menjadi hal yang dinikmati oleh para tamu.
Ada juga yang merupakan orang baru.
Atau tamu baru karena melihat poster informasi di media sosial.
Sehingga tertarik dan mengikuti kegiatan tersebut.
Apakah kemudian pasangan suami istri yang tadi Anda katakan terjaring ini
Punya motif tertentu. Motifnya apa sih, Pak?
Sebetulnya mereka demi motif ekonomi atau memang motif pleasure saja, Pak?
Jadi ada dua hal yang menjadi.
Motif dari pasangan suami istri ini.
Yang pertama adalah motif ekonomi.
Khususnya karena kejadian ini dimulai.
Kegiatan-kegiatan ini dimulai sejak tahun 2020.
Motif ekonomi menjadi alasan yang pertama.
Yang kedua adalah.
Mereka ini memiliki orientasi seksual atau fantasi seksual.
Yang dilampiaskan dengan kegiatan seperti ini.
Jadi mengundang.
Beberapa orang untuk melakukan kegiatan ini.
Kita tunggu nanti perkembangan penyidikan atas kasus pesta orgi.
Yang dilaksanakan di Jakarta Selatan.
Terima kasih sekali kepada Wakil Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Pak.
Terima kasih CNN.